Keindahan gerbang exit tol Salatiga yang sempat viral.
Membuat banyak pemudik berhenti seenaknya.
Di ruas tol Salatiga hanya untuk selfie.
Untuk menghindari kemacetan dan kecelakaan.
Aparat kepolisian kemudian melarang selfie atau swafoto.
Dengan memasang spanduk larangan.
Keindahan gerbang exit tol Salatiga dengan latar belakang Gunung Merbabu.
Yang sempat menjadi viral di media sosial.
Tampaknya tak ingin dilewatkan oleh para pemudik untuk berfoto selfie di tempat ini.
Tak heran, hanya karena keinginan berselfie ini banyak pengendara berhenti.
Di sembarang tempat dekat area gerbang tol.
Sehingga rawan macet dan kecelakaan.
Untuk menghindari kejadian yang tidak diinginkan,
Kepolisian mulai Kamis ini melarang pengendara berhenti dan melakukan swafoto.
Larangan ini pun disampaikan dengan sejumlah spanduk.
Yang ditempatkan di sepanjang ruas tol Bawen Salatiga.
Pemasangan rambu larangan untuk pemudik yang mungkin dari luar.
Kota karena di Salatiga ini baru in-innya viral untuk selfie di pintu gerbang.
Sejak H-4 kemarin, arus mudik yang melintasi ruas tol Semarang Bawen.
Dan Bawen Salatiga terus mengalami peningkatan.
Khusus di exit tol Salatiga, pengendara diminta berhati-hati dan bersabar.
Karena arus tersendat seiring penyempitan lajur jalan.